Pasangan Agus Widanarko dan istrinya Vivit Sari terkenal sebagai pasangan superhero asal Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dan kali ini, aksi pasangan ini menyasar pengguna KRL relasi Solo Yogyakarta dan Kamis siang mereka naik kereta dari stasiun Purwosari.
Tujuan mereka ingin mengkampanyekan protokol kesehatan di kereta.
Sebelum masuk, petugas juga melakukan cek suhu kepada dua superhero ini.
Tidak lupa, mereka juga membawa poster agar selalu mematuhi protokol kesehatan.
Menurut Danar panggilan Batman, mereka mengkampanyekan agar masyarakat tetap peduli akan protokol kesehatan selama perjalanan.
Naik kereta itu aman selama tetap disiplin prokes, menggunakan masker dan tetap jaga jarak.
Karena menurut mereka, menjaga prokes sama dengan menjaga keluarga mereka di rumah.
Tapi karena khusus hari ini prokes, kita nggak bisa banyak-banyak.
Berdua, karena Februari ada kasih sayang, makanya saya suami istri.
Suami istri memberi kasih sayang kepada para penumpang KRL, bahwasanya jagalah keluargamu.
Naik kereta nggak apa-apa, aman, karena KRL prokesnya terjaga.
Sementara, KRL ini sebagai pengganti Prambanan Express yang memiliki prosedur kesehatan sama dengan kereta lainnya.
Harga tiket untuk kereta ini adalah Rp8.000.
Dalam masa pandemi ini, okupansi kereta api dibatasi per gerbong hanya
Prosedurnya untuk naik KRL ini sama, jadi sesuai prosedur.
Jadi protokol kesehatan harus dijaga, paling tidak cuci tangan dulu.
Terus nanti masuknya itu pakai KMT.
KRL Solo Jogja mulai beroperasi penuh pada Rabu 10 Februari 2021 kemarin.
Setelah resmi beroperasi penuh, nantinya akan ada 20 perjalanan.
KRL yang setiap harinya beroperasi di lintas Solo Yogyakarta pulang pergi.
Sementara untuk kereta rel diesel KRD Prambanan Express tetap ada, namun relasinya berubah menjadi Kutoarjo Yogyakarta pulang pergi.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.